Oke, kita akan bicara mengenai masa depan. Masa depan itu tentu saja ada rekonsiliasi, ada juga katanya ada bagi-bagi kursi. Ini yang pertama dari PKB.
Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Mohaimin Iskandar berharap partainya mendapat tambahan kursi menteri di kabinet kedua Jokowi.
Caimin juga yakin pos kementerian yang selama ini diisi kader PKB bisa dipertahankan.
Muhaimin mengaku partainya tengah mengincar pos kementerian baru, sementara kementerian yang saat ini diduduki kadernya menurutnya juga masih layak dipertahankan.
Selain itu, permintaan tambahan kursi menteri juga terkait dengan perolehan kursi PKB di parlemen yang berhasil mendapat 58, meningkat dari pemilu yang lalu yakni 47 kader yang berhasil ke Senayan.
Kita berdoa sebanyak-banyaknya, tapi kan semua keputusan ada di Presiden. Prospeknya di jabatan menteri apa nih, Cak Imin?
Rahasia dulu lah. Nanti kalau.
Usah.
Nanti kalau saya buka jadi rebutan orang.
Amin, moga-moga masih menjadi bagian dari karena sukses gitu.
Oke, Badan Pemenangan Nasional Prabowo.
Sandi menegaskan belum ada pembicaraan tentang bagi-bagi kursi dengan Presiden petahana Jokowi.
BPN kini masih fokus menunggu keputusan MK soal gugatan PHPU Pilpres.
Hal senada juga diungkapkan petinggi PDI Perjuangan Puan Maharani yang mengungkapkan bahwa hingga saat ini tidak terdengar kabarnya bagi-bagi kursi menteri.
Baik di internal koalisi ataupun untuk pihak oposisi.
Jurubicara Prabowo Sandi, Andre Rosiade menegaskan belum ada pembicaraan mengenai bagi-bagi kursi jabatan.
Antara Jokowi dengan oposisi.
Andre membantah informasi yang menyebut pertemuan antara BPN dan TKN memang pernah berlangsung.
Ya mungkin banyak sekali pertemuan ya, di talkshow talkshow juga banyak pertemuan.
Andre menyebut Prabowo Sandi dan juga pihak BPN kini tengah fokus menanti keputusan MK terkait gugatan Pilpres yang diajukan oleh BPN.
Andre pun optimistis BPN akan memenangkan gugatan karena bukti dan saksi yang dihadirkan sempurna.
Meski demikian, BPN menyatakan akan menerima.
Apa pun keputusan MK.
Kami masih fokus di Mahkamah Konstitusi.
Tidak ada pembicaraan deal-deal untuk jabatan, apalagi isu dua menteri, 212 itu ke mana-mana ya.
Itu tidak benar ya.
Fokus BPN dan Pak Prabowo dan Bang Sandi fokusnya menghadapi urusan Mahkamah Konstitusi.
Seandainya misalnya kami menang ataupun kalah, langkah selanjutnya akan dilakukan oleh.
Pak Prabowo dan Bang Sandi akan segera bertemu, melakukan rapat dan konsultasi dengan koalisi serta para pendukung.
Di situlah Pak Prabowo akan memutuskan nanti untuk setelah itu apakah akan bertemu Pak Jokowi atau tidak.
Kok bagi-bagi menteri, gak ada bagi-bagi menteri.
Menyatakan bahwa paling banyak harusnya dari PDI dong.
Gak ada bagi-bagi menteri, itu prerogatif presiden.
Kan suara PDI memang yang paling banyak.

Tahu, saya belum nggak tahu.
Oke, pergesekan politik dalam ajang Pilpres menyebabkan polarisasi dalam beberapa aspek.
Jurang yang dalam antara pendukung sangat berpotensi menciptakan benturan sebagai titik kulminasi.
Inilah yang lantas membuat beberapa pihak untuk menggagas penyatuan dua kubu sebagai jalan keluar dan titik tengah dari kebuntuan politik.
Apakah kohabitasi politik atau yang lebih mudah kita pahami sebagai potensi koalisi politik antara dua kutub yang bertarung?
Bisa menjadi langkah baik dan sebesar apa kemungkinannya terjadi.
Mungkinkah kebencian dan pertarungan yang buat sebagian pendukung atau mungkin sebagian elitnya sudah sampai sum-sum tulang mereka akan bisa bersatu dalam sebuah gerbong koalisi dalam waktu yang tidak lama lagi?
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Miftah Sabri, politikus Partai Gerindra.
Bang Miftah, terima kasih sudah datang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Indonesia ini langsung kita impor dari Riau ya hari ini.
Kemudian ada untuk mengawal kita secara intelektual dan moral ada Adi Prayitno, analis komunikasi politik.
Jadi memang politik selalu memerlukan cendekiawan.
Jangan sampai kehilangan kecendekiawanan.
Jadi kalau ada yang bilang cendekiawan jangan di Menara Gading terus, biarkanlah dalam politik mereka ada di Menara Gading untuk melihat kita dari helikopter.
Kenapa pertanyaan, pasti banyak yang bertanya loh, ini Budi Adiputro dan layar demokrasi CNN kenapa tidak mengundang pihak petahana?
Karena memang kita fokus.
Hari ini untuk bicara mengenai oposisi dan demokrasi.
Persisnya menguliti.
Menguliti karena apa? Karena gini, katanya rekonsiliasi itu ada syaratnya harus bagi-bagi kursi.
Lalu kalau sudah ada bagi-bagi kursi, nasib oposisi gimana?
Nah, itu menjadi pertanyaan penting dan pertanyaan kita semua.
Bang Miftah, Anda ini kan banyak yang bilang Miftah Sabri itu salah satu gendang telinga kirinya Prabowo Subianto.
Orang yang paling salah satu yang didengar ya.
Anda jangan membantah, terima aja dulu asumsi saya.
Kabarnya belakangan ini sudah semakin akrab.
Kalau kita lihat dari apa namanya headlines dan penelitian atau investigasi majalah Tempo misalnya.
Hari ini saya baca tadi ya.
Hari Anda sudah baca dan saya tentu saja bisa konfirmasi ada pertemuan-pertemuan strategik.
Ada tiga indikasi utama yang paling tidak bisa kita bahas.
Yang pertama soal pertemuan antara Budi Gunawan dengan Prabowo yang katanya sudah mulai sampai ada kesepakatan-kesepakatan teknis.
Itu yang pertama.
Dan yang kedua, kalau kita lihat dalam waktu yang tidak lama belakangan ini, Bang Adi.
Tahanan tahanan yang berasal dari oposisi misalnya itu dengan gamblang.
Dengan telanjang mata rilis semua.
Pulang dengan damai, dengan wajah tersenyum.
Yang kemudian ketiga tentu saja ada faktor faktor lain, misalnya kalau kita lihat Pak Prabowo dalam beberapa waktu terakhir.
Dengan sangat anggun mengimbau kepada para pendukungnya untuk tidak demo, di rumah saja menontonnya.
Satu hal yang memang mungkin saja terlihat.
Ada sesuatu yang berbeda dibanding ketika pemilu baru berlangsung, baru selesai.
Ketika Pak Prabowo menyatakan dengan tegas kita menolak hasil pemilu.
Baik, ini menarik. Tadi saya sebenarnya enggak juga pemirsa ini karena oposisinya mungkin membatalkan last minute. Jadi.
Tahan, I'm sorry. I'm sorry.
Itu disclaimer yang kurang.
Just kidding, bercanda kan kita malamnya serius banget.
Tadi saya mendengar Budi mengatakan kohabitasi.
Kohabitasi ini kan kalau bahasa Indonesia itu kawin paksa.
Nah, jadi kalau kawin paksa itu menurut saya tidak pernah ada yang bahagia gitu ya.
Jadi menurut saya kalau kita menyebut ada kohabitasi politik dengan alasan harmoni dan sebagainya itu, menurut hemat kami itu tidak tepat.
Kemudian tadi kita zoom in aja dengan poin yang terakhir tadi.
Kan ini ada semacam kalau kita lihat seolah olah sudah mendahului keputusan MK gitu ya.
Nah, ini sebenarnya diskusi kita malam ini nih if clause.
Jika maka nih, karena seharusnya kita harus menghormati MK, kita tidak bisa mendahului keputusan MK.
Karena apa pun itu kan keputusan MK bisa saja tidak sesuai yang diharapkan oleh agenda setting media, oleh yang diharapkan petahana.
Ini salah media.
Nah, bukan, masalah ini kan.
Bagaimana Anda menilai prakondisi fakta-fakta yang mungkin saja menjadi prakondisi?
Saya ini stripping hari ini. Ini station keempat saya hari ini, semuanya membahas.
Rekonsiliasi dengan tema-tema ini.
Kan gimana tuh? Ini semuanya redaksinya beda. Kenapa bahasanya sama?
Nah, itu kan Kursi Anda turun. Jatuh.
Oke, kursi Anda turun, kita break dulu, kita break dulu. Biar enak.
Kita berdiri kursi dia. Kami akan segera kembali.
Bahaya nih. Kenapa ini, Bro? Ketekan sama gue.
Kita akan segera kembali.
Kita kembali lagi di layar demokrasi, kursinya Bumi.
sudah kembali aman
Tidak bisa menampung semangatnya Bung Miftah.
Tapi saya harus, sebelum saya mau Anda lanjutkan, saya mau apresiasi dulu produser saya yang buat kohibitasi tadi itu ya.
Ibi Febriansyah namanya, orang top lah.
Dari Sumatera Barat.
Orang awam. Oke, gimana Anda melanjutkan?
Sekarang Anda tadi menjelaskan bahwa ya mungkin ada macam-macam framing atau apa pun.
Tapi kan kita ada tiga faktor tadi yang kami sebut prakondisi.
Karena itu menjadi fakta publik yang sudah dirilis.
Dan ada yang mengiakan, ada yang juga membantah.
Tapi fakta-faktanya telanjang mata kita bisa lihat.
Kecuali pertemuan antara Budi Gunawan dengan Prabowo.
Betul atau tidak?
Prakondisi prakondisi yang dibaca itu sebagai ujung dari rekonsiliasi atau mungkin bagi bagi kursi.
Jadi gini, saya melihat kalau kita buat analisis politik sederhana, itu almost impossible.
Lain kalau pertemuan itu adalah pertemuan antara Prabowo Subianto dengan Joko Widodo.
Pak Jokowi lah kalau dia yang dimenangkan dengan if clause tadi.
Atau Pak Prabowo yang menang?
Dia yang bisa bilang, kita bersama-sama, saya kasih Anda sekian menteri.
Baik Pak Prabowo yang menang atau Pak Jokowi yang menang.
Tapi kalau ada orang lain, dia nggak punya hak prerogatif itu.
Tapi kalaupun ada, saya bisa pastikan, apa namanya, istilah saya itu begini.
Yang ada itu dirayu.
Tidak ada kita menawar-nawarkan diri.
Karena mungkin ada yang merasa perlu untuk melakukan tempting.
Dia perlu merayu untuk segala hal.
Tapi yang melekat hak prerogatif itu adalah siapa yang menang jadi presiden.
Jadi kalau dibuat analisa politik, tidak mungkin orang yang tidak punya hak prerogatif untuk duduk bersama berdua.
Meskipun secara telanjang mata publik sudah mendengarkan presiden petahana bilang dia akan mengutus orang-orang.
Ada Jenderal Luhut, ada macam-macam.
Faktanya kan begini Pak. Nah, kita lanjutkan lagi.
Jadi kita lanjutin lagi.
Nah, oke Pak, pertemuan dengan Pak Luhut waktu itu.
Tapi waktu itu pendukung dengan keras mengatakan jangan terima Pak Luhut.
Karena situasi masih keras. Oke.
Pak Luhut tidak berhasil bertemu.
Yang kedua, pertemuan dengan Pak JK.
Di situ di pertemuan dengan Pak JK, Pak Prabowo menyampaikan posisi politiknya.
Begini, Prabowo Sandi begini, kita begini, poin-poinnya.
Dan menyampaikan juga keluhan.
Di situ ada istilah.
Pak Prabowo misalnya yang juga ditulis oleh Tempo.
Saya lihat baca tadi.
Banyak pendukung-pendukung beliau yang ditangkepin.
Itu disampaikan kepada Pak JK.
Tapi kenyataannya saya ingat sekali.
Coba di trace di jejak digital.
Selesai pertemuan itu besok Mustafa Wardaya masih ditangkap.
Artinya tidak ada apa namanya, enggak, tidak juga itu menjadi political trade off misalnya.
Tapi ada pepatah Riau yang mengatakan semua indah pada waktunya.
Indah pada waktunya hari ini sudah.
Nah makanya saya kalaupun ada.
Kalaupun ada misalnya komunikasi politik dengan apa namanya yang sebagaimana itu di Tempo.
Pada akhirnya itu kan sebuah komunikasi politik antara senior junior berbicara.
Tapi bukan orang yang melekat pada dirinya hak prerogatif.
Sehingga bisa memberikan kewenangan yang melekat pada dia untuk dia bernegosiasi, berunding.
Jadi menurut saya itu biasa saja sebagai bentuk komunikasi. Yang penting.
Nah, ini jelas dari Pak Prabowo sifatnya.
Prosesnya sekarang sudah kepada court battle. Oke.
Ini proses konstitusi di MK, apa pun keputusannya harus dihormati.
Pasti proses hukum court battle berjalan, proses politik juga tempting tadi juga berjalan.
Tapi tugas saya adalah mengkonfirmasi kepada Anda.
Dari tiga prakondisi yang mungkin dibaca publik.
Mana yang benar, mana yang salah, mana yang nyambung, mana yang nggak nyambung.
Saya lanjutkan logiknya.
Tidak, yang ditulis Tempo itu akan patah dengan argumen yang akan saya jelaskan ini.
Apa tuh?
Tidak serta-merta Pak Prabowo itu memimpin koalisi.
Di situ ada Demokrat, ada PAN, ada PKS, ada Berkarya.
Yang bisa dilakukan Pak Prabowo adalah dia berbicara dengan mitra koalisinya setelah ada hasil MK.
Itu step pertama. Ini hasil MK-nya X, kita terima, kita tolak.
Kita selesai berkoalisi atau terus bersama.
Ketika kita mengatakan, oke, ini proses konstitusi kita terima.
Terus bersama atau tidak.
Kalau kami yang dimenangkan MK, kita terus bersama.
Kita ajak sana atau tidak?
Kalau misalnya kita dikalahkan, kalah proses di MK, kita bersama atau tidak?
Kalau sudah selesai, berarti nggak bisa lagi Pak Prabowo bicara mewakili koalisinya.
Gimana kalau di bypass?
Kalau misalnya kita tahu secara telanjang mata lagi, Bang Adi.
Sebelum Anda nanti ngomong panjang, orang Madura harus agak bersabar sedikit.
Apa namanya, bagaimana dengan kalau kita lihat ada kondisi dua partai.
Misalnya Partai Demokrat dan PAN yang mungkin agak kalau bahasa bulu tangkisnya agak ragu-ragu icuk dalam belakangan ini gitu.
Biasa saja kan Prabowo hadir dalam negosiasi tidak mewakili koalisi.
Dia mewakili Partai Gerindra.
Di sinilah itu bukan seorang Prabowo.
Prabowo itu dia, menurut hemat saya kader beliau.
Saya lebih melihat beliau itu ya lebih besar bobot dirinya as a warrior.
Satria ketimbang politician.
Kalau dia belum masih memimpin koalisi ini, dia pasti akan membicarakan itu dengan anggota koalisinya.
Kalau dia sudah selesai baru dia bisa sendiri mengatasnamakan sebagai ketua umum Gerindra.
Dan kalaupun dia sebagai ketua umum Gerindra, dia akan kembalikan ke forum di Gerindra.
Dan akan diputuskan oleh Rapimnas.
Dan misalnya banyak aliran-aliran di dalam Gerindra itu.
Dan ini sebagai data politik nggak baru.
Sudah pernah sebelumnya.
Prabowo Subianto dan Gerindra itu ditawari oleh Pak SBY yang menang.
Beberapa nomenklatur kabinet.
Pada akhirnya, dan itu sudah sempat dikonfirmasi oleh Pak Asim dalam dari publik ya.
Bahwa ditawari Menteri SDM waktu itu.
Tapi pada akhirnya tidak diambil.
Tetap jadi memutuskan sebagai oposisi.
Yang kedua, waktu setelah berkuda-kuda sama Pak Jokowi dulu, ada juga tawaran bergabung.
Tapi setelah diikuti proses itu, di ujungnya, yang tadi Budi bilang indah pada waktunya.
Pak Prabowo pada akhirnya memutuskan setelah mendengarkan masukan berbagai banyak pihak.
Dan ini nih yang perlu saya share nih.
Beliau menjadi Brahmana.
Dia akhirnya mengendapkan di dirinya sendiri.
Dia memutuskan dengan kebijaksanaan untuk kembali menjadi oposisi di.
2014. Dan saya pikir data set politiknya udah ada untuk membaca perilaku politiknya Pak Prabowo.
Dan juga masih terjadi sebulan yang lalu.
Bagaimana begitu banyak ragam masukan.
Ada lagi di dalam.
Pada akhirnya Prabowo memutuskan ke MK.
Begitu sudah ke MK ya sudah.
Itu keputusan politik seorang Prabowo.
Jadi menurut Anda kecil sekali kemungkinannya karena kalau kita lihat rekam jejak Pak Prabowo.
Ditawari proses politik negosiasi memang terjadi secara terbuka Anda akui.
Secara tidak langsung.
Tapi tetap saja ujung ujungnya ya Pak Prabowo.
Itu yang saya bilang.
Dataset politiknya udah ada.
Kohabitasi.
Kawin paksa apakah bisa?
Kalau kita tadi saya oke, kita bicara sebelum bicara kawin paksa.
Itu publik jadi wajar nggak menurut Anda?
Bisa menggambarkan bahwa ini ujungnya rekonsiliasi dan bagi bagi kursi saja.
Kalau saya ini ada semacam satu sinyalmen, semacam kehendak alam yang menginginkan bahwa.
Proses dan peluang rekonsiliasi ini segera dilakukan.
Legenda alam ini bahaya ini.
Ini tensi politiknya sudah mulai berkurang.
Dulu teman teman Prabowo statement statementnya agak agresif.
Secara verbal, tapi belakangan mulai begitu syahdu.
Dan itu yang sebenarnya endingnya adalah rekonsiliasi yang sesungguhnya, Budi.
Apa rekonsiliasi yang sesungguhnya?
Tentu kita sebagai makhluk politik tidak bisa dilepaskan dengan kekuasaan politik.
Yang itu dianggap lumrah.
Tetapi secara normatif bahwa rekonsiliasi itu memang harus based on lillahi ta'ala.
Bukan karena ada syaiun syaiun ini sharing power, ini soal komposisi.
Tetapi secara alamiah.
Rekonsiliasi itu adalah bagaimana Prabowo dan Jokowi plus kedua pendukungnya duduk bersama membicarakan tentang kepentingan bangsa.
Itu idealnya secara normal.
prakondisi prakondisi itu menunjukkan syai'un atau
Tapi memang bahwa dalam politik ada sharing power.
Ya, kalau kita melihat pemilu 2004, 2009, dan 2014, ada kecenderungan-kecenderungan politik akomodatif terhadap pihak yang selama ini dinyatakan kalah.

Yang hanya menyisakan PDIP di periode pertama, periode kedua cuma Gerindra dan PDIP yang jadi oposisi.
Selebihnya partai partai yang begitu agresif menyerang dan anti SBY itu lomba lomba menjadi menteri.
Begitupun yang terjadi dari Jokowi 2014 awal.
Itu kita pahami karena Jokowi sejak awal itu kan triple minority.
Bukan ketua umum, tidak menguasai parlemen, dan dia dianggap sebagai newcomer dalam politik.
Jadi wajar kalau kemudian begitu banyak ingin merangkul kelompok oposisi.
Akomodasi di masa lalu terjadi.
Apakah prakondisi prakondisinya sudah semakin terlihat saat ini?
Kalau kita melihatnya sebagai kehendak alam, ini umpan lambungnya sudah ingin ditangkap oleh publik.
Cuman kalau saya agak ingin trik sebenarnya. Saya menginginkan pemilu ini harus ada reward and punishment-nya.
Yang kalah harus jadi oposisi, yang menang jadi penguasa.
Kita akan bahas itu.
itu yang sebenarnya berharap
Bahas itu mengenai bagaimana kualitas demokrasi. Apakah demokrasi.
Miftah jadi co-host saya.
Kehendak alam memang kehendak alam.
Tapi Anda lihat Miftah tadi membantah semuanya, meskipun proses dia tidak membantah bahwa ada proses komunikasi politik.
Anda lihat detail demi detail, fakta demi fakta, paling tidak tiga hal yang mungkin ada yang telanjang mata, ada yang seperempat telanjang mata.
Sampai dibebaskannya tahanan-tahanan yang terakhir misalnya.
Itu menurut Anda menuju ke sana?
Kalau kita melihat politik dari jarak jauh, ini komposisinya 50-50.
Bahwa ada upaya umpan lambung sebenarnya untuk melakukan rekonsiliasi.
Betul veto playernya itu adalah Jokowi dan Prabowo.
Tapi ini karena nggak ketemu, rekonsiliasi itu deadlock.
Maka umpan lambung kirim Pak JK, kirim BG, kemudian kirim Pak Luhut dan seterusnya.
Sebagai upaya merajut kebersamaan itu.
Cuma problemnya adalah satu, Prabowo ini sepertinya tipikal orang yang nggak suka pakai mediator.
Yang kedua gitu ya, kalau ada persoalan ya tinggal presiden kontak Pak Prabowo bagaimana ngopi bareng, naik kuda bareng dan makan nasi goreng bareng.
Ini yang sebenarnya harus dilihat secara nyata.
Yang kedua harus dilihat juga, jangan jangan memang mediatornya ini tidak diterima oleh Prabowo.
Karena orang yang dianggap tahu sama tahu lah kehidupan politik.
Masa lalu.
Ini yang saya kira memang kalaupun toh harus menggunakan mediator adalah orang yang sama sekali tidak ada keterikatan dan interest politik dalam Pilpres 2019.
Misalnya ada Pak Habibie, saya kira orang yang begitu tulus menghabiskan hidupnya untuk kebangsaan.
Bukan untuk 01, bukan untuk 02.
Dan negosiasi akan lebih berjalan lancar.
Ada ceritanya misalnya ketika Pak JK datang, adaptasi dan begitu hangat sepertinya Prabowo kalau melihat gestur tubuhnya.
Ini kan mestinya satu sinyal main alam sebenarnya.
Yang harus ditangkap bahwa memahami suasana batin Pak Prabowo ini very complicated sebenarnya.
Tapi yang paling penting di luar segala galanya, saya ini memandang politik itu strict sebenarnya, Mas Budi.
Trik itu adalah yang menang harus jadi penguasa, yang kalah jadi oposisi.
Bagaimana mengejawantakan apa strik Anda tadi itu?
Jangan pernah main mata, genit genit, umpan lambung soal kemungkinan koalisi.
Ingat loh, 46 sekian persen pendukung Prabowo harus dihormati hak politiknya.
Sebagai bagian yang ingin berada di luar kekuasaan.
Kalau tiba tiba merapat menjadi bagian dari pemerintah, ini tentu mencabik cabik publik yang mendukung Prabowo.
Kalahnya dua kali, kalah pemilu misalnya.
Yang kedua ini dizolimi karena menjadi bagian dari kuasa.
Kalau tadi saya bilang ada dua partai dalam koalisi yang bahasa badmintonnya agak ragu-ragu icuk gitu ya.
Partai Demokrat dan PAN yang kelihatan beberapa kali secara terbuka berkomunikasi politik gitu ya di depan publik.
anda lihat apologinya jadi lelepon
Apologinya jadi lebih besar untuk mereka.
Dengan Partai Gerindra ya kemudian kemungkinan untuk bergabung misalnya.
Kalau saya sih cenderung ini soal bagaimana siapa yang menang.
Anggaplah Jokowi misalnya menang.
Jadi siapa pun yang pura-pura baik, umpan lambung harus ditolak, di stop.
Karena komposisi kabinet sebenarnya ini sudah stabil.
Di Senayan kan begitu.
Makanya saya ulang tadi bahwa ketika 2014 Jokowi ini butuh partai politik yang mendukung Prabowo.
Karena stabilitas parlemen nggak kondusif.
Jadi wajar misalnya ada Golkar, ada PAN dan P3 dirangkul.
Sekarang Jokowi sudah menjadi mayoritas.
Presiden sudah jadi, Senayan juga jadi.
Jadi kalau ada PAN, Gerindra, even itu Demokrat.
Saya kira tidak menjadi penting untuk dibicarakan.
Jadi kebutuhan Jokowi akan rangkulan oposisi dan dengan konsesi jatah kursi sebenarnya secara politik tidak perlu ya?
Tidak selesai dan tidak perlu.
Gerindra menyadari itu nggak? Bahwa
bahwa keperluannya saja tidak mendukung
Buat presiden gitu.
Bagus itu kalau memang begitu pandangannya Pak Jokowi. Anda ini.
Anda ini faksi yang tetap ini gitu ya. Karena menurut saya.
Menurut saya itu yang bagus.
Dan kesadaran itu harus ada di siap kalau if clause lagi.
Kalau MK memenangkan Pak Jokowi.
Yang jelas kalau Pak Prabowo yang dimenangkan MK, kita nggak ajak Pak Jokowi.
Biar jadi oposisi.
Tapi kalau Pak Jokowinya yang dimenang oleh MK, Pak Jokowi jangan coba-coba menggoda.
Don't try, apa namanya dia.
Kalau bahasa iklannya don't try this at home.
Karena apa?
Tapi Pak Prabowo kenapa membuka peluang itu dengan secara terbuka informasinya kita lihat senyap.
Kemudian ada tukar, bahasanya kalau susah sekali kita bisa sebut ini tukar tambah dengan apa orang dibebaskan.
Mau jawab jujur, mau jawab.
Jujur dong, jujur.
Ini politik ya.
Dia bayangkan ya, pendukung-pendukungnya itu banyak yang ditahan.
Dan beliau merasa bagi sisi kami ini tahanan politik.
Dan kalau istilahnya.
Meskipun bagi polisi ini.
Ini penegakan hukum.
Dan bagaimana Anda mengajak kita berunding kalau Anda masih menahan mendukung kami?
Kan itu ada dalam sebagian elemen kita berpikir seperti itu.
Jadi DP-nya untuk berunding adalah pembebasan tahanan. Bisa.
Tapi empirically, ini analis politik, ketemu ada sama Pak Luhut, ketemu dengan Pak JK.
Kan saya ingat sekali kok, itu habis ketemu Pak JK itu, besoknya Mustafa masih ditahan.
Tapi kan sekarang dirilis tahanan itu.
Dan atas jaminan daripada pimpinan kami.
Dan begitu keluar adalah Bang Egy bilang terima kasih Pak Prabowo karena mengutus Bang Dasko untuk menjamin kami dan itu pada keluar.
Tapi kenyataannya bahwa itu sangat manusiawi kalau Pak Prabowo akhirnya merasa perlu untuk membuat pendukung-pendukungnya yang ditahan ini keluar gitu loh.
Jadi, tapi kalau itu dianggap sebagai part of klausul.
Nah, itu orang nggak mengenal Prabowo Subianto.
Anda yakin sekali itu bukan part of klausul dalam hengki pengki?
Nah, bukan mas saya.
Sehingga karena udah ada datasetnya.
Kalau ada pandangan-pandangan itu biasa, Bu.
Bahwa di dalam Gerindra itu banyak.
Saya mau tanya Anda.
Suara di Gerindra ini menjelang seperti ini kan tentu saja semua orang berharap ada exit skenario yang baik untuk dirinya dan partainya.
Suara hati orang-orang Gerindra itu seperti apa?
Itu yang pertama.
Kedua, bagaimana Gerindra memposisikan dirinya untuk 5 tahun ke depan, terutama menjadi penyeimbang selama beberapa tahun setelah.
Yang dimenangkan.
Tentu saja kita berasumsi keputusan terakhir adalah KPU.
Misalnya hasil KPU yang kita pakai sekarang sebagai pegangan.
sebelum nanti dua putusan yang akan dianggap
sebelum nanti dua puluh tujuh juni kita akan lihat ada pegangan baru
Jadi Pak Prabowo ketua umum, ketua dewan pembina.
Ada mekanisme nanti Rapimnas.
Beliau mendengarkan pandangan dari daerah.
Kemudian dari pimpinan ya.
DPP dan sebagainya.
Dan jangan lupa kita juga punya analisis para pendukung kita gitu.
Tidak hanya melihat pertarungan ini.
Hanya election memilih Prabowo dan memilih Jokowi.
Kan ada pandangan.
Ada gagasan yang diusung oleh Pak Prabowo.
Sehingga banyak orang memilih Gerindra dan orang memilih Pak Prabowo.
Itu akan menjadi poin analisis penting.
Terhadap keputusan Pak Prabowo.
Kelak apa pun yang diambil.
Harusnya itu jadi variable utama dalam Pak Prabowo memutuskan sesuatu.
Nah, satu itu satu.
Dan yang kedua.
Yang keduanya lebih enak.
Lebih panjang setelah pesan-pesan.
Kami akan segera kembali.
Semakin malam semakin panas.
Tapi saya mau dengar poin kedua tadi.

Kan bisa ditanya.
Bagaimana aliran di dalam itu.
Pandangan-pandangan yang ada di dalam Gerindra.
Koalisi karena apa?
Gerindra untuk tetap berada di luar parlemen, di luar pemerintahan ketika dia berkompetisi dengan.
Yang menang. Jadi maksudnya kekuatan-kekuatan untuk menyampaikan kepada Pak Prabowo bahwa the
Best itu tetap berada di luar. Kalau kita memang dikalahkan MK itu tidak menjadi suatu yang minoritas.
Juga gitu loh. Cuma kita bisa memahami bahwa kalau hendak pun masuk, dia nggak boleh kohabitasi yang
Dibuka tadi. Karena kan platform dan common groundnya itu mesti ada. Di mananya yang bisa.
Jadi jangan sampai publik, terutama pendukung Prabowo Sandi yang berdarah-darah.
Misalnya di dalam pemilu kemarin bilang berkaca bilang gini, Pak Prabowo pacarannya sama siapa?
Kawinnya sama siapa? Jangan sampai nggak nyambung Jaka Sembung bawa golok itu kan. Tapi kalau Adi Prayitno gimana? Bahaya Bang Budi.
Melihatnya plus minusnya, kalau kita bayangkan apa yang misalnya terjadi jika Pak Prabowo tergoda oleh.
Temptingnya Pak Jokowi, entah siapa yang menggoda kita nggak tahu, itu rahasia ilahi.
Seperti kata Anda, plus minusnya apa kalau bergabung dan plus minusnya apa kalau tidak bergabung? Ini tentu.
Menjadi kabar buruk bagi demokrasi kita. Jadi catatan ekstrimnya tentu ini akan melumpuhkan.
Kelompok kelompok oposisi di parlemen. Apalagi pada saat yang bersamaan kelompok kelompok.
Civil society nyaris tidak bisa menjadi penyeimbang Pak Jokowi misalnya kalau Anda menang. Itu satu.
Tapi yang kedua, kalaupun tuh Prabowo dan yang lainnya ini menjadi bagian dari Jokowi, ini tentu dengan catatan.
Bahwa partai partai penyokong koalisinya Pak Jokowi ini banyak yang kemudian tidak bisa ditertibkan.
Karena kecenderungan untuk menjadi oposisi dari dalam, terutama untuk membangun batu bata kekuatan.
Menyusun 2024 ini akan cukup terjadi. Siapa yang bisa menjamin misalnya Golkar, Nasdem, PKB, P3 ini?
Akan menjadi nice guys dalam komposisi kabinet yang akan 5 tahun ke depan. Saya membayangkan.
Kok sepertinya bulan madu ini tidak terlampau lama gitu ya. Bahkan PDI Perjuangan sebagai partai penguasa aja kita lihat 5 tahun terakhir banyak sekali.

Itu dua hal, tapi yang paling penting adalah yang disebut dengan kawin paksa ini menjadi footnote penting.
Ini adalah sebagai salah satu bentuk kegelisahan andai kelompok oposisi seperti Gerindra, PAN, dan Demokrat menjadi bagian dari Jokowi.
Karena periuk politiknya akan dibagi rata ke banyak orang.
Ini soal periuk politik atau hal yang lebih prinsipil seperti kata Bung Miftah tadi?
Ada platform yang berbeda, ada ideologi yang berbeda.
Platform itu indah didiskusikan di kelas saja sebenarnya.
Tapi the real politiknya ada orang yang kemudian merasa nggak happy. Semakin banyak kelompok yang masuk dalam barisan 01.
Selama itu juga sharing power itu tidak akan menjadi dominasi.
Apalagi misalnya pada saat yang bersamaan.
Ini juga potensial memelihara anak macan.
Karena bisa saja akan muncul figur penting dari Gerindra, figur penting dari Demokrat seperti AHY yang akan menjadi pertarungan hidup mati.
2024. Dan itu kalau dalam satu gerbong ke kabinet itu bisa punya dampak jelek juga buat Jokowi.
Buat Jokowi sendiri, buat Jokowi sendiri gimana memelihara?
Kondusif, orang gemuk itu kan relatif nggak lincah kan kira kira begitu.
Komposisi kabinet gemuk ini.

Sehingga banyak program kerja yang ingin di bypass oleh Jokowi.
Selama 5 tahun ke depan, terutama perbaikan ekonomi.
Jadi nggak kondusif karena terlampau banyak mengakomodir kepentingan.
Akan banyak interupsi dari dalam.
Begitu banyak pertimbangan pertimbangan yang ini kemudian Jokowi tidak akan efektif memerintah.
Tapi yang Anda baca, indera penciuman Anda, Jokowi itu sebenarnya punya tempting itu nggak sih untuk mengajak koalisi lebih gemuk lagi?
Oposisi untuk rangkul.
Ataukah ada konsesi lain yang tidak harus melulu, ayo dong gabung nama gerbong saya, mungkin kita buat rel sama-sama lah.
Gitu. Tapi.
Tapi kalau melihat kecenderungannya Budi, bahwa politik kita itu punya kecenderungan zero enemy.
Jadi mau kalah mau teman, ini harus dikurangi tensi politiknya.
Jadi yang kalah kita rangkul sebagai upaya untuk membangun kebersamaan.
Itu yang saya sebut sebagai zero enemy.
Jadi mau Jokowi, mau SBY, mau Mega dan seterusnya.
Kecenderungan kalau berkuasa, dia ingin mengajak yang lain, pihak yang kalah itu untuk sama sama membangun bangsa.
Tapi catatan saya adalah rekonsiliasi itu bukan berarti mengajak semua kelompok oposisi menjadi bagian penting gitu.
Catatan saya juga adalah faksi ini tetap dipelihara, kelompok oposisi, kelompok pemerintah.
Yang perlu dikonstruk adalah bagaimana kelompok oposisi dan penguasa ini menjadi sehat dan berkualitas.
Itu rekonsiliasi ala demokrasi.
Rekonsiliasi.
Justru kalau diseragamkan, kita akan feedback kepada zaman Orde Baru.
Tidak ada kritisisme, nggak ada kontrol.
Ini biarkan kontrol ada, biarkan oposisi ada, biarkan empat partai di luar pemerintahan.
Dan dia memberikan satu kualitas snapshotting untuk memberikan perimbangan terhadap pemerintahan Jokowi ke depan.
Ini yang saya kira bahwa pemerintahan akan dikontrol secara ketat oleh oposisi.
Semakin tidak ada oposisi, selama itu juga bahwa akan terjadi abuse of power.
Akan terjadi obesitas kekuasaan politik yang kemungkinan dalam banyak hal terlampau banyak kompromi.
Ada yang berpikir gini, Bang Miftah, bahwa kalau mau kontribusi buat masyarakat, lu masuklah kekuasaan.
Karena di gerbong ini lu bisa melakukan sesuatu, lu punya anggaran dan lu punya power untuk melakukan.
Buat Gerindra sendiri itu hal yang prinsipil atau enggak?
Tapi saya rasa itu gimmick aja itu.
Bahwa tidak lebih mulia menjadi ruling atau menjadi oposisi.
Meskipun oposisi ini kan terminologi yang di dalam sistem presidensial kita tidak ada ya.
Tapi terus terang begini, ini tadi agak disinggung oleh Mas Adi tadi.
Ini kalau kita punya set data ya, bahwa ekonomi kita ke depan ini nggak mudah juga.
Kita melihat bagaimana ya, sederhana ya.
Biasanya kalau seandainya, kalau pakai analisa KPU mengumumkan Pak Jokowi menang, itu ada namanya incumbent effect biasanya.
Kalau incumbent diumumkan menang kembali dalam periode keduanya, biasanya tuh IHSG naik, mata current ke apa.
Dia punya mata uang di negara itu tinggi, tapi ini nggak terjadi, bro.
Ketika diumumkan KPU dengan hasil seperti itu, IHSG turun, kemudian harga komoditas kacau, kemudian juga harga
katanya itu external katanya

dan saya harap orang selevel pak jokowi saya harap orang yang menghindari untuk menyalahkan orang lain ketika kekacauan terjadi pada diri saya

saya harap orang yang menghindari untuk menyalahkan orang lain ketika kekacauan terjadi pada diri saya
kalau saya rakyat biasa aja bisa kayak gitu masa dia enggak

jadi artinya apa
Kalau dia tidak bisa mengatasi ini, wah itu justru ini menarik secara elektoral, Bung.
Bahwa ternyata ide yang disampaikan dalam campaign di second term itu dia tidak bisa deliver.
Dan bagaimana voters mau mengevaluasinya kalau misalnya orang yang mengkritik platform ini masuk ke dalam.
Tapi bisa jadi sebaliknya, bro.
Kalau ternyata kan bisa backfire.
Asumsi ya, masuk nih kader Gerindra, kita kirim kader terbaik Gerindra.
Ternyata yang paling keren nanti portofolionya kader dua itu.
Kelihatan, wah bener nih ternyata kadernya Pak Prabowo yang nyelamatin Pak Jokowi.
Bisa nanti efek elektoralnya berbalik ke sini.
Jadi menurut saya adalah elemen di dalam Gerindra yang setuju bahwa tidak usah ada godaan-godaan itu ya.
Kita jadi lelaki dewasa yang jantan saja, kita tunggu hasil MK, disiplin saja karena.
Di luar pemerintahan tidak lebih buruk ketika ada dalam pemerintahan. Dan
Kalau pemerintah memang mendukung platform kemandirian pangan, kemandirian energi, Gerindra akan selalu dukung. Adopsi saja.
Siap support, diadopsi saja program dan juga idenya. Tanpa harus masuk-masuk dalam.
Tidak lebih jelek dan tidak lebih mulia.
Dan yang paling penting sebenarnya menjaga suasana hati masing masing pendukung.
Ini pendukung Prabowo ini bakatnya oposisi, Mas.
memang itu ya
Bisa dipaksakan untuk menjadi pemerintah.
Nah, saya nggak setuju. Ini analis politik ngaco nih. Itu satu hal yang
Enggak, itu datanya apa?
ya tapi itu dong
Katanya.
kok pake kecederungannya kan saya bilang bakat
Datanya apa? Nggak ada. Anda itu agak nggak ada.
Politik pendukung Prabowo bakatnya oposisi. Coba jelaskan dengan saya secara argumentatif.
Mengkritik setiap kebijakan Pak Jokowi.
Ya biasa dia lagi di luar.
Tapi nggak bisa Anda mengatakan pendukung Jokowi itu oposisi.
Oposisi-oposisi aja nggak? Itu.
Ya nggak tahu saya.
Mas saya itu agak kurang tepat kalau Anda mengatakan ini bakatnya pendukung Jokowi.
Bahasa akademik yang sudah melahirkan banyak buku, begitu banyak artikel, begitu banyak jurnal ilmiah.
Banyak buku-buku politik datang ke Gramedia, Mas Bro.
Itu banyak sekali.
Bahwa pendukung Prabowo bakatnya oposisi itu apa argumennya?
Banyak sekali trickle. Datang ke FISIP saya tunjukkan.
Jangan gitu saya juga. Mana aja argumennya? Oke.
Oke, kita harus akhiri perdebatan ini.
Pasti pendukung saya marah sama dia nanti.
Ya nggak apa-apa, nanti bisa dibuktikan dalam diskursus.
Reason, saya senang academic reason. Enggak dong, kecenderungan.
Bahwa memberikan satu argumen kritis terhadap Jokowi.
Apakah itu nggak bakal?
Apa nggak bakal?
Harus apa yang dibangun?
Bakat oposisi atau bakat tidak oposisi, bakat saya adalah menyetop diskusi.
ya ya itu
bakat saya menyetop diskusi
Pendukung Jokowi, bakatnya pendukung pemerintah, itu agak fallacy of thinking itu.
Saya bilangnya saat ini ya, itu menjadi penting sebenarnya untuk.
Kasus ini mungkin akan dibicarakan di luar forum ini.
ya kita bisa di luar
Kopi belakang dan juga publik akan mendiskusikan ini.
Tapi bakat saya harus menyetop diskusi.
Itu bakat saya yang paling luar biasa. Karena waktunya juga.
Terima kasih Bang Andi, terima kasih Bang Miftah atas perbincangannya malam hari ini.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya.
Apakah akan rekonsiliasi dan berujung bagi bagi kursi atau tetap tadi kata Bang Miftah bahwa.
Yang lebih mulia, tidak kalah mulia menjadi oposisi yang baik, menjadi anjing penggonggong dari pemerintah.
Demikianlah demokrasi malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi.
Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro. Budi Adiputro, kembang kebebasan.
budi adiputro kembang kebebasan